Puluhan ribu domba asal Jawa Timur siap dikirim untuk pertama kalinya ke negeri jiran Malaysia.
Pengiriman domba ini sebagai upaya memenuhi kebutuhan Malaysia sesuai target 60 ribu ekor per tahun.
Dengan nilai ekspor sekitar 108 miliar rupiah.
Sebanyak 60 ribu ekor domba potong asal Jawa Timur akan diekspor ke Malaysia.
Untuk ekspor perdana, sebanyak 2.500 ekor domba siap dikirimkan dengan nilai sekitar 3 miliar rupiah.
Terobosan dalam peternakan domba di Indonesia ini pun mendapat perhatian Menteri Pertanian Amran Sulaiman.
Saat hadir dalam launching ekspor perdana domba 60.000 ekor per tahun di instalasi karantina hewan Tandes, Surabaya.
Ekspor domba di Indonesia kali ini meningkat hingga 1000%.
Di mana sebelumnya hanya mengekspor sekitar 200 ekor domba di tahun 2017.
Indonesia memiliki potensi besar dalam peternakan domba.
Populasi kambing domba secara nasional pada tahun 2017 saja mencapai
Juta ekor dan 4 juta ekor berada di Provinsi Jawa Timur.
Khususnya kawasan Tapal Kuda, yaitu peternak asal Lumajang, Jember, Bondowoso, Probolinggo, dan Situbondo.
Menteri Pertanian pun optimistis mampu menyuplai kebutuhan domba di negeri jiran Malaysia.
Sebanyak 5.000 ekor per bulan atau sekitar 60.000 ekor per tahunnya.
Kerjasama yang luar biasa, di mana dulu kita hanya mengekspor 200 ekor. Sekarang
Ini hari ini 2.500, artinya apa, naik 1.000%.
Kemudian Malaysia meminta minimal 40.000 ekor per bulan.
Ini luar biasa, ini potensi.
Besarnya kuota ekspor dalam menyuplai kebutuhan domba di Malaysia menjadi langkah awal.
Untuk makin menggiatkan peternakan domba di Jawa Timur.
Agar mampu bersaing dengan negara lain seperti Australia, Thailand, dan juga Myanmar.
Harus realistis bahwa melakukan pengumpulan dan penggalakan jumlah domba.
Seperti itu tidaklah mudah.
Kami butuh proses 1 tahun untuk bisa meyakinkan pemerintah dan peternak.
Bahwa ekspor ini bisa dilakukan.
Sebelumnya peternak menganggap ini skeptis, tidak mungkin ada ekspor dengan jumlah besar.
Hanya era Pak Harto dulu.
Dan Pak Amran juga menegaskan bahwa ekspor kemarin hanya sekitar 200.
Dan saat ini kita mencoba merealisasikan dengan jumlah besar.
Jika rencana ekspor 5.000 domba dalam setahun terpenuhi,
Maka nilai ekspor dalam setahun bisa mencapai 108 miliar rupiah.
Francisca Wijaya, Surabaya, Jawa Timur.